Delapan oknum anggota organisasi massa ditangkap.
Satuan Reserse dan Kriminal Polres Cilacap, Jawa Tengah.
Setelah terbukti melakukan penganiayaan terhadap warga.
Selain menangkap 8 oknum anggota ormas,
Polisi juga mengambil sejumlah atribut ormas.
Serta barang bukti lainnya.
Delapan oknum anggota ormas ini.
Ditangkap Satreskrim Polres Cilacap.
Setelah dilaporkan melakukan pengeroyokan.
Serta penganiayaan terhadap warga pada Senin lalu.
Kedelapan oknum anggota ormas ini.
Ditangkap di dua lokasi berbeda.
Di wilayah Binangun, Cilacap.
Polisi juga mengambil sejumlah atribut ormas.
Tidak hanya itu, polisi juga mengamankan sejumlah barang.
Yang digunakan pelaku saat melakukan pengeroyokan.
Kejadian ini dipicu hanya karena perselisihan sepele.
Antara oknum ormas ini dengan warga.
Merasa tak terima setelah ditegur,
Oknum anggota ormas ini kemudian melakukan pengeroyokan.
Serta penganiayaan terhadap warga.
Hingga mengalami luka.
Dan hari ini.
Kita amankan beberapa pelaku.
Dari beberapa oknum ormas.
Yang mengatasnamakan oknum ormas.
Dan melakukan penganiayaan dan pemerasan kepada masyarakat.
Ada dua TKP dan
8 pelaku kita amankan.
Mereka melakukan penganiayaan terhadap masyarakat.
Kita kategori sebagai penganiayaan berat.
Nantang masuk.
nanti kita akan melakukan penganiayaan
Ini hancur semua.
Gitu, Kak. Langsung kamu keroyok berdelapan itu?
Nggak dikeroyok, Pak.
Orang 8.
Terus 1 sama 8 namanya apa?
Kedelapan oknum anggota ormas ini.
Dimasukkan sel tahanan Mapolres Cilacap.
Maluppu ya.
jejaknya issued mengalaman alasan
jika itu pelayan lainnya takiej ministri
barangkali anak anak ekor